Eksekusi dua bangunan panti asuhan di Kompleks Kota Wisata.
Kecamatan Gunung Putri, Kabupaten Bogor, Jawa Barat.
Diwarnai kericuhan pada Selasa siang.
Puluhan penghuni panti dan pengacaranya.
Mencoba menghalau pasukan pengadilan Cibinong.
Massa bahkan sempat berusaha merebut alat berat forklift.
Hingga nyaris baku hantam.
Akibatnya sejumlah santri dan pengasuh terpaksa diamankan petugas.
Lantaran dianggap sebagai provokator.
Sengketa yang melibatkan Yayasan Fajar Hidayah ini.
Bermula dari masalah piutang gedung sekolah di Cikarang.
Hingga berujung lelang dua objek bangunan rumah di kota wisata.
Senilai 3,2 miliar rupiah yang difungsikan sebagai panti asuhan.
Pihak yayasan menolak dieksekusi lantaran tengah melayangkan banding.
Dan masih dalam proses di pengadilan.
Sementara eksekusi digelar Pengadilan Cibinong.
Karena sengketa piutang dimenangkan oleh pihak pemborong bangunan pada April lalu.
Proses hukum sedang kami upayakan untuk banding, Pak. Ya.
Ini masih berjalan dan belum selesai, belum ada putusan.
Yang kami sesalkan itu bahwa di sini kan tempat tinggalnya anak-anak yatim.
Ya. Sempat tertunda beberapa minggu yang lalu karena kita di luar konteks ya.
Dia mengerahkan anak-anak, gitu aja.
Makanya dijadwalkan kembali dan hari inilah yang terlaksana.
Meski mendapat perlawanan, proses eksekusi bangunan tetap dilakukan.
Selain mengeluarkan seluruh barang dan mobil.
Operasional, para penghuni panti juga dipindahkan ke rumah yayasan di sebelahnya.